Kita lihat kondisi terbaru di Pacitan.
Pelayanan publik di kantor Kecamatan Tegal Ombo, Pacitan, Jawa Timur lumpuh.
Setelah jalan penghubung tertutup longsor.
Aparatur daerah juga tidak bisa melayani warga.
Karena listrik padam dan jaringan telepon selular terganggu.
Jalur penghubung Kabupaten Ponorogo dengan Pacitan, Jawa Timur masih tertutup.
Hal ini menyebabkan pelayanan publik di Kecamatan Tegalombo lumpuh.
Karena jalan tertutup longsor, banyak aparatur kecamatan yang tidak bisa ke kantor kecamatan.
Sementara jaringan internet dan listrik juga padam.
Karena banjir dan tanah longsor sejak Selasa siang.
Petugas kecamatan mengaku tak bisa berbuat banyak dalam situasi seperti itu.
Kalaupun bisa, pelayanan publik akan berlangsung lama jika ditempuh tanpa bantuan komputer.
Dari data di kantor kecamatan, ada 5 rumah rusak akibat longsor.
Namun, petugas kecamatan masih belum bisa memeriksa lokasi longsor.
Karena jalan menuju rumah rusak juga tertutup longsor.
Belum bisa, tapi sudah 75% kemarin sudah saya laporkan ke BPBD Kabupaten Pacitan.
Sehingga di sana sudah data saya sudah dirangkum di sana.
Aktivitas otomatis terhenti sejak kemarin malam, listrik sudah tidak ada.
Bisa aksi apa pun.
Sementara terhambat, termasuk di desa karena juga banyak longsoran dan sebagainya.
Sementara hanya piket.
Sementara Pelayanan. Pelayanan tetap berjalan.
Pelayanan tetap berjalan, pelayanan tetap berjalan semampunya tetap untuk melayani ke masyarakat.
Tapi dengan cara manual atau gimana, Pak?
Dengan cara manual, Pak.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menghimbau warga untuk tetap siaga dan waspada terhadap dampak siklon Cempaka.
Yang bisa memicu cuaca ekstrim di Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan Jawa Timur bagian selatan.
Siklon bergerak ke selatan dan akan luruh pada 2 Desember 2017.
Sejauh ini, per 29 November 2017.
Siklon sudah menyebabkan 19 orang tewas, ribuan rumah terendam banjir dan rusak.
Lalu bagaimana situasinya di Pacitan terutama hingga malam ini?
Sudah ada Aprilianti Sirait yang siap dengan informasi terbarunya.
Selamat malam, April.
Bisa Anda jelaskan sampai malam hari ini ada berapa desa atau wilayah di Pacitan yang terisolasi akibat banjir dan juga tanah longsor yang terjadi kemarin?
Selamat malam, Indra.
Memang sampai dengan Rabu malam beberapa titik banjir di wilayah Kecamatan Pacitan belum bisa diakses karena kondisi cuaca yang tidak memungkinkan.
Dan juga kondisi jalan yang tidak bisa diakses oleh kendaraan jalur darat.
Namun dapat saya sampaikan bahwa salah satu desa yang parah terdampak oleh bencana banjir adalah
desa sirnat boyo merupakan salah satu daerah di kecamatan pacitan
Merupakan salah satu daerah di Kecamatan Pacitan ini.
Distribusi logistiknya memang pada akhirnya dilakukan melalui jalur laut.
Dan sore tadi saya sempat mewawancarai Kepala Pelaksana BPBD Pacitan, yaitu Bapak Windarto.
Beliau mengungkapkan bahwa sampai dengan saat ini terdapat 4 korban meninggal dunia di wilayah Kecamatan Pacitan.
Kemudian 3 orang di wilayah Kecamatan Kebonagong.
Dan sampai saat ini juga 6 orang masih dinyatakan hilang dan belum ditemukan.
desa sirnat boyo merupakan salah satu desa yang parah terdampak oleh bencana banjir
Baik April, lalu apa upaya yang sudah dilakukan begitu untuk kemudian membuka akses bagi warga, terutama mereka yang tinggal di wilayah-wilayah atau desa yang masih terisolasi tadi?

Sampaikan saat ini saya berada di Gedung Karya Agung, di mana ini menjadi lokasi titik posko penampungan utama, dan tadi sore telah dilakukan evakuasi para pengungsi dari Gor Pacitan yang dipindahkan ke

Dan sampai saat ini saya juga bisa memastikan dari pernyataan Bapak Windarto bahwa kebutuhan logistik para pengungsi masih bisa ditanggulangi oleh pemerintah dan juga pihak-pihak terkait karena memang Dinas Sosial juga sudah menyiapkannya.
Dan bisa dipastikan juga semua pengungsi yang terdampak dari bencana ini dapat memperoleh bantuan dan juga bisa menghubungi call center jika memang nantinya terjadi hujan deras dan ada beberapa titik yang memang rawan bencana alam. Baik, April, mungkin bisa Anda gambarkan kondisi pengungsi saat ini di malam hari ini, apakah mereka

dan sampai saat ini bpbd bersama dengan relawan dan juga pemerintah bekerjasama untuk terus memanfaatkan
Nantinya ketika proses pendataan ini sudah selesai dan dilihat bahwa kapasitas gedung ini tidak memungkinkan.
Untuk menampung, kemudian nanti akan dicarikan tempat alternatif lainnya untuk menampung para pengungsi. Baik, terima kasih Aprilianti Sirait melaporkan langsung dari Pacitan, Jawa Timur.